Laki sendiri dikerjain. Dasar lu bebegig.
Tumben banget kamu telepon siang begini. Ada apa?
Anu bang, saya lagi perlu duit nih. 20
You harus kasih itu kunci berangkas.
Kasih pau. Cepat. Ayo cepat kasih. Ye, enak aja. Kagak bakalan gua kasih. Tahu nggak?
Sembarangan aja. Lagian lu udah sedeng kali ya? Wah, sarap nih orang. Masa banda laki sendiri mau diporotin? Parah lu penyakitnya. Enak aja kamu kalau
Bahasa kurang ajar. Heh, semenjak you dan anak you yang kampungan itu masuk ke dalam kehidupan kami,
Semuanya jadi berantakan.
Dan satu hal lagi, kalau you tidak mau kasih kunci brankas palsu.
You punya anak yang norak itu akan I bunuh.
Nih, I kasih mati.
Sekalian. Hah, kayak demek lu. Beraninya ngancam-ngancam.
Babegih banget lu.
Ini yang mana sih ah?
Kok nggak ada ya?
Heh, kasihan kamu ya.
Your mother already gone.
Kamu itu udah kita culik.
Nya sekarang di mana sih? Aku pengen tahu Nya ada di mana.
Kalian salah karena kalian tuh udah tinggal di sini.
Kalian tahu gak sih, ini rumah Daddy juga.
Jadi aku sama Nyak berhak tinggal di sini.
Eh, eh, eh, eh, anak kampung kamu. Lancang mulut kamu ya.
Jangan berani-berani you ngaku-ngaku kalau ini rumah you ya.
Kami ini sudah ada di dalam rumah ini sebelum kalian ketemu lagi dengan suami saya.
Tapi Nya tuh istri pertamanya Daddy, tau nggak?
Mih, ini anak kampung udah mulai kurang ajar sama kita.
Iya sayang, Mami juga sudah mulai muak dengan dia.
Sekarang please, Tante Safira kasih tahu aku Nya tuh ada di mana.
Eh, nggak segampang itu ya cewek kampung.
Lo gak akan pernah tahu di mana nyokap lo.
Aduh, Era, please dong. Gue bakal lakuin apa aja.
Asal lo kasih tau gue nya tuh ada di mana, gue khawatir tau nggak?
Lo dengerin ya.
Kalau enggak, gampang aja.
Gue bakal suruh orang buat bunuh tuh nyokap lo.
Ya udah, aku janji aku mau ngelakuin apa aja, kasih tahu aja ke aku.
Jangan mimpi kamu ya.
Lu jangan kegeeran ya. Gue ngeliatin lu bukan gue suka sama lo.
Ini siapa lagi yang demen sama lu?
Mimpi juga kagak gua sama lu. Sorry ya.
Ada yang mau bicara sama si Omas kampungan itu.
Nih, dia mau ngomong.
Nya, Nya ada di mana? Kasih tau aku, please.
Aku harus ketemu sama Nya sekarang juga.
Gua lagi disekep nih sama si Randy nih.
Adanya si Sapira.
Dasar kutu kupret nih.
Nya, please kasih tahu aku, Nya, ada di mana, aku takut.
Nya tuh ada apa-apa, aku takut.
Ya udah deh, Neng. Nya juga khawatir mikirin lu.
Sekarang lu udah gak ada yang jagain lagi.
Tapi lu bebe ya di sana ya, jaga diri ya.
Ya, Neng ya.
Buset deh.
Heh, gue belum sudah tahu.
Please, Tante Safira lepasinnya sekarang juga.
Asal kamu turutin semua keinginan saya dan anak saya yang tersayang ini.
Oke, kita lihat dulu dalam beberapa hari ini.
Lo mau ngikutin perintah gue sama nyokap gue atau enggak?
Kalau enggak ya udah.
Gue tinggal suruh om gue buat langsung bunuh nyokap lo.
Apa aja, aku bakal ngelakuin apa aja asalnya bisa balik lagi ke sini.
Uangku udah habis lagi.
Mana hari ini ada jadwal shopping lagi sama teman-teman.
Malu banget pasti aku kalau nggak shopping.
Aduh, gimana ya?
Kalau minta sama Paul pasti dia nggak akan kasih lagi.
Kemarin aku udah habisin uang yang banyak lagi. Aduh.
Aduh, think, Shafira, think.
Aku tahu sekarang aku harus ngapain.
Ah, lu tuh apaan sih bikin gua kaget aja deh.
Lagian ngapain sih kamu pakai kaget segala? Mana tuh perempuan kampungan itu?
tapi aku nggak mau
ngeganggu orang aja lo
Emangnya kamu pikir saya peduli?
Hei Omas, dengar ya.
Kamu harus berbuat sesuatu untuk saya.
Beraninya main keroyokan.
Kalau emang lu bener-bener berani, ayo.
Satu lawan satu.
Kutu kupret lu.
Kamu ya. Kalau kamu berani-berani bantah saya.
Saya tidak akan segan-segan untuk sakiti anak kamu yang kampungan itu.
Good. Kalau kamu udah mulai ngerti. Saya mau kamu telepon Paul.
Bilang sama dia kalau kamu butuh uang yang banyak.
Heh, butuh duit bakal apaan tahu? Terserah kamu mau bilang apa.
Bener keterlaluan lo. Heh, laki sendiri dikerjain.
Dasar lu bebegig.
Tumben banget kamu telepon siang begini. Ada apa?
Saya lagi perlu duit nih.
Juta.
Ya, pokoknya perlu aja deh, Bang. Tolong ini, Bang. Boleh nggak?
Merampas aja kuping gua putus nih.
Bagus. Sekarang saya bisa manfaatin kamu untuk kuras uangnya si Paul itu.
Dasar jurig. Laki sendiri diperes. Nggak punya otak lo.
Heh, jangan lancang kamu ya, kasih-kasih nasihat saya.
Ingat, anak kamu itu ada dalam genggaman saya.
Dan saya nggak akan segan-segan untuk menyakiti dia kalau kamu membantah saya.
Ya ampun, Laura.
Jangan sampai Lora.
Ya ampun, Laura.
Tahan diri aja Laura, biar sabar.

lora jangan lancang kamu ya
lora jangan lancang kamu ya